Di negara mana pun pasti akan memiliki dampak strategis dan tentunya ini adalah menunjukkan kekuatan dan kemampuan TNI Angkatan Laut dalam menjaga wilayah lautnya, wilayah kedaulatan wilayah NKRI. Memanasnya situasi Laut Cina Selatan bisa jadi alasan yang kuat. Di Laut Cina Selatan sendiri, berbagai negara menggelar latihan.
Menunjukkan taring masing-masing negara. Latihan perang besar yang diselenggarakan oleh Angkatan Laut bukan hanya sekedar menguji sistem persenjataan, alutsista, atau doktrin semata, tapi lebih dari itu, sebuah latihan perang yang dilakukan oleh

Menguasai kawasan tersebut. Kekuatan laut Tiongkok sendiri saat ini sudah hampir mendekati kekuatan Amerika Serikat sebagai penguasa lautan di dunia. Tiongkok kini sudah dilengkapi dua kapal induk dan dalam proses.
Membangun tiga lainnya. Kekuatan laut Tiongkok juga diperkuat puluhan kapal selam, kapal perusak, dan berbagai kapal.

Dan dua kapal serbu amfibi yang mampu membawa helikopter serang. Jika kekuatan utama ini bentrok di Laut Cina Selatan, berbagai negara di kawasan tentu akan terkena imbasnya. Lalu, siapkah kita menghadapi berbagai kemungkinan terburuk? Indonesia itu mau ke mana? Kita mau jadi ruling power, oke? Menjadi negara poros maritim dunia itu kita mau jadi ruling power. Atau kita mau jadi rising power, atau kita mau jadi EGP power. Apa sih EGP power bukannya gitu? Emang gue pikirin. Itu yang saya lihat terjadi sekarang gitu. Uang saya teriak-teriak dari 2007 mungkin. Semua kayaknya, ah Bu Connie nakut-nakutin, Bu Connie nakut-nakutin. Saya ceritain tentang petanya bakal seperti apa, ah Bu Connie nakut-nakutin. Menurut saya itu EGP power. Bodo amat lah gitu. Baru pada panik, baru pada bingung, begitu ada kapal-kapal berkeliaran. Di atas kertas, kekuatan TNI AL sendiri saat ini terlihat memadai.
TNI AL kini mengoperasikan 4 kapal selam, 10 fregat, belasan korvet, serta kapal serang cepat.
Namun secara kualitas kekuatan TNI AL ini masih diragukan karena kebanyakan berusia tua.
Serta tertinggal dalam teknologi pertempuran laut modern.
Selain itu, sistem persenjataannya pun terbatas dan tak lengkap.
Alutsista yang kita miliki juga yang saat ini jumlahnya misalnya sekian sekarang.
Misalnya kapal yang digunakan untuk latihan.
Ada sekitar 30 ya, tapi tidak semua punya kemampuan menembak yang baik.
Nah, oleh sebab itu saya pikir ke depannya memang sesegera mungkin pemerintah memberikan perhatian.
Untuk dukungan pengadaan alutsista yang terbaru.
Siapa pun tak mengharapkan perang terjadi. Berbagai diplomasi harus tetap dilakukan.
Untuk mencegah terjadinya perang, sembari tentunya memperkuat angkatan perang kita.
Ada pepatah yang masih relevan sampai saat ini, yaitu jika ingin damai, maka harus siap perang.